10 orang warga yang berada di isolasi terpusat terapung KM Bukit Raya di Pelabuhan Belawan Medan, Sumatera Utara.
Rabu siang melakukan aktivitas bersantai di buritan kapal.
Petugas kesehatan berpakaian alat pelindung diri tetap mengawasi mereka.
Selama di KM Bukit Raya, mereka tidur di dek 5.
Namun bebas beraktivitas di semua kawasan zona merah kapal.
Disediakan bioskop mini, tempat berjemur dan olahraga.
Bahkan diberi peralatan untuk memancing dari atas kapal.
Selama diisolasi, mereka mendapatkan makanan, vitamin, obat, dan pemeriksaan kesehatan.
Selama di isoter terapung, 7 petugas kesehatan dari Rumah Sakit Pirngadi Medan melakukan pemeriksaan.
Dari pemeriksaan suhu tubuh, tekanan darah, kadar oksigen dalam tubuh hingga gejala kesehatan yang muncul.
Sejak dioperasikan 20 Agustus 2021.
Isolasi terpusat terapung KM Bukit Raya di Pelabuhan Belawan Medan, Sumatera Utara.
Hanya merawat 31 orang.
Setelah 18 hari isolasi terpusat terapung KM Bukit Raya.
Dioperasikan di Pelabuhan Belawan.
Sudah ada 30 warga Medan yang menjalani isolasi.
Orang sudah pulang setelah menjalani isolasi 10 hari.
Sedang sisanya 10 orang warga saat ini masih menjalani perawatan.
Isolasi terpusat terapung ini mampu menampung 462 warga Medan.
Terkonfirmasi positif warga Medan terjadi.
Sehingga warga hanya ada 10 warga Medan yang saat ini dirawat.
Jumlah ini sangat sedikit.
Karena isoter terapung hasil kolaborasi Kementerian Perhubungan.
Kementerian BUMN dan Pemko Medan ini mampu menampung 462 orang.
Jumlah pasien ini turun karena angka warga Medan terkonfirmasi positif COVID-19 juga anjlok.
Pada Selasa ada tambahan 215 warga Medan yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dengan 7.273 warga Medan yang dirawat.
Dhani dirawat isolasi mandiri di rumah dan diisoter serta dirawat di rumah sakit.
Memang isoter ini.
cara paling ampuh
Ampuh untuk memutus mata rantai COVID.
Oleh karena itu memang ada satu.
Satu tempat lagi, satu titik.
Kalian yang kita tambah dibanding isoter.
Yaitu di sebelah.
Itu tanah milik kita juga.
Selain isoter terapung,
Pemerintah Kota Medan juga punya isolasi terpusat.
Di bekas Hotel Suci Medan dan isolasi terpusat.
Di Gedung Balai Besar Pengembangan Penjaminan Muta Pendidikan Vokasi Sumut.
Gedung Isoter di Medan yang dikelola pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Semua isoter yang ada di Medan mampu menampung 1.000 lebih warga yang terpapar COVID-19.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.